Karantina di Wisma Atlet. Masya Allah, udah dari habis maghrib ya sampai subuh ya.
Inilah penumpukan penumpang di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Yang menunggu antrean karantina di Wisma Atlet.
Yang diunggah salah seorang penumpang dan viral di media sosial.
Penumpukan ini terjadi pada Sabtu pekan lalu.
Kebanyakan penumpang adalah pekerja migran Indonesia atau PMI.
Sementara pengambil video adalah pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN.
Penumpukan terjadi karena Wisma Atlet masih diberlakukan lockdown.
Menanggapi situasi tersebut, PT Angkasa Pura II.
Selaku pengelola Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang.
Pada Selasa siang meminta para pelaku perjalanan luar negeri.
Menjalani karantina di hotel karena dianggap mampu.
PT Angkasa Pura II juga telah menambah pintu masuk bagi WNI.
Dari luar negeri di Terminal 2F.
Guna mengantisipasi terjadinya penumpukan.
Sementara itu, pemerintah kembali mengingatkan seluruh wisatawan.
Atau warga Indonesia yang pulang ke tanah air.
Setelah melakukan perjalanan pribadi dari luar negeri.
Wajib melakukan karantina di hotel yang direkomendasikan Satgas COVID-19.
Juru bicara Satuan Tugas Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito.
Menegaskan fasilitas karantina terpusat hanya ditujukan bagi pekerja migran.
Mahasiswa yang selesai belajar di luar negeri.
Dan aparatur sipil negara yang pulang berdinas dari luar negeri.
Ketahui bersama bahwa.
Penggunaan Wisma Atlet.
Dan juga rusun yang ada diperuntukkan untuk WNI.
Dengan tiga kategori utama.
Yaitu pekerja migran Indonesia.
Pelajar yang telah menyelesaikan studi di luar negeri.
Dan ASN yang kembali dari perjalanan dinas ke luar negeri.
Ketiga kelompok ini nantinya akan ditanggung biaya karantinanya.
Selama durasi karantina yang diwajibkan.
Sedangkan untuk WNI.
WNA lainnya termasuk wisatawan.
Dapat memanfaatkan hotel rekomendasi Satgas COVID-19.
Yang sudah seharusnya dipesan sebelum kembali ke Indonesia.
Wiku menambahkan saat ini pemerintah berencana menambah Saat ini direncanakan terdapat
Tiga lokasi karantina terpusat di wilayah DKI Jakarta.
Masing-masing di Rusun Penggilingan di Pulo Gebang. Yaitu Rusun Penggilingan di Pulo Gebang.
Rusun Daan Mogot.
Dan di Lembaga Penjamin Mutu Pendidikan LPMP Provinsi DKI Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Demikian konferensi pers sore ini.